Aduh, sorry. Tadi bangkunya gue tambahin paku biar kuat.
Tapi yang bener, Lim, nambahinnya celana gua sampai robek nih.
Gawat ini. Sampai jam segini belum ada yang beli juga.
Gagal beli TV baru.
Emang lu masih pengen beli TV?
Ya iya, Man. Lawang istri saya sudah menyodorkan brosur toko.
Emang TV lo kenapa sih?
Situ lupa, Det.
Saya kan pernah cerita kalau gambarnya itu kurang bagus.
Dan sinyalnya susah ketangkep.
Kopi.
Gak berani.
Ani tumben nggak mau diantar sampai kantor.
Iya, aku mau naik taksi aja, soalnya aku nggak ke kantor.
Iya, mau ketemu sama pacar ya?
Ih, apaan sih Bang Ojak?
Aku tuh mau ketemu orang yang mau beli rumah.
Tapi aku bangunnya kesiangan.
Halo, iya Pak. Saya udah di jalan.
Ya, udah keluar be. Ada apa?
Yang mau beli mobil gue udah ada belum ya?
Isah nggak tahu, Be.
Mau Isa teleponin Bang Harun?
Kagak usah dah, ntar gue balik lagi ya.
Pur, emangnya kamu serius sama Neng Ineke?
Dulu juga kamu bilangnya begitu.
Ah, paling juga setahun, Pur.
Kamu ngejar Neng Ineke nya. Habis gitu kalau nggak dapet.
Kalau berdua bisa nggak?
Bisa, Neng, tapi saya nggak mau, dilarang pemerintah.
Alhamdulillah, akhirnya gue dapet jatah.
Mbak Surti, memangnya Babe itu mau jual mobilnya berapa?
Kalau soal harga, Bu Nur tanya langsung aja sama Babe.
Eh, Neng Nia.
Emang kapan Babe naik hajinya?
Belum tahu, Mbak.
Lah wong mobilnya aja belum laku.
Bu Nur, memang Pak Sopian.
Nggak minat beli mobilnya Babe.
Yang berminat itu justru saya.
Bapaknya yang tidak mau.
Kalau gitu dibujuk aja, Bu Nur.
Coba dibujuk lagi.
Sudah, Mbak Surti.
Saya sampai capek ngebujuknya.
Bu Nur kalau usaha jangan gampang menyerah.
Nanti dibujuk lagi.
Dari mana, Bang?
Namanya Kang Ojek, kalau nggak dari pangkalan, kalau nggak habis narik.
Tadi bangkunya gue tambahin paku.
Tapi yang bener, Lim, nambahinnya.
Celana gua sampai robek nih.
Ah, cuman dikit.
Ntar gue gantiin pakai kopi aja ya. Kopinya.
Kalau Bu Nur beneran berminat.
Bapak belum setuju.
Langsung ambil aja.
Ya indak bisa lah, Mbak Surti.
Semua kan harus izin suami.
Kecuali apa, Bu Nur?
Bisa buat cicilan mobil.
Kita boleh pinjam mobilnya kan, Bu Nur?
Sejak dibantu sama si Yanti.
Pesanan dikit apa banyak?
Sama-sama kepegang.
Dibandingin sama yang dulu.
siapa sih bang
siapa sih bang
siapa sih bang
siapa sih bang
Siapa sih, Mpok?
Mau tahu aja.
Saudara atau apa?
Kok sering ke sini?
Ya biarin aja.
Namanya juga teman.
Katanya sekarang banyak film Indonesia yang bagus.
Oh, seperti itu.
Mai kagak ngikutin film bioskop, Bang.
Masa udah tua nonton film.
Memangnya kalau sudah tua tidak boleh nonton film?
Mai senangnya film apa?
Apa.
Aja suka.
Kak Bang.
Gimana kalau besok?
Belum bisa, Bang.
Kalau udah ada waktu luang.
mai kabarin abang
belum bisa bang
belum bisa bang
Kabarin abang.
belum bisa bang
belum bisa bang
Halo, Yang.
belum bisa bang
Rumah emak.
Robek bagian belakangnya.
Tadi kenapa aku di warung Salim?
Celananya abang taruh di atas kasur.
Umurnya berapa?
Berapa, Bun Bun?
Sudah sekolah belum?
Sebenarnya waktu ikut mama saya di Bandung.
Udah masuk sekolah TK.
Oh, kenapa nggak dipindahin aja ke TK di sini?
Nanti aja Mbak Surti sekalian masuk SD.